Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi memantau arus berangkat libur panjang Natal di Terminal Kampung Rambutan, Jakarta Timur, Rabu sore.
Menteri Perhubungan disertai Kakor Lantas Polri, Dirjen Perhubungan Darat, Kadis Perhubungan DKI Jakarta, serta Dirlantas Polda Metro Jaya.
Pantauan ini dalam rangka melakukan pemeriksaan acak rapid test antigen yang menjadi persyaratan berpergian keluar kota selama libur tahun baru.
Budi Karya menyampaikan pemeriksaan acak akan terus digelar selama libur Natal dan Tahun Baru dan akan menargetkan penumpang yang terlihat kurang sehat.
Kementerian Perhubungan kerjasama dengan kepolisian, kerja dengan Dishub akan melakukan random di mana-mana.
Jadi yang akan kita lakukan.
Yang pasti adalah di stasiun bis, di rest area, dan tempat-tempat yang ditetapkan oleh Dishub.
Dan tempatnya kita nggak kasih tahu.
Terminal Kampung Rambutan mulai 23 Desember 2020 sampai tanggal 4 Januari 2021 akan melakukan pemeriksaan secara acak pada penumpang bus antar kota antar provinsi yang berangkat maupun tiba di terminal.
Mereka yang terkena pemeriksaan acak akan diminta memberikan sampel swab untuk diuji secara gratis.
Sebelumnya ngambil rapid test apa enggak nih?
Belum, Cik. Iya, gratis sih, alhamdulillah, kayak jadi nggak keluar biaya aja gitu.
Budi Karya berharap random test seperti ini tidak hanya dilakukan di Jakarta, namun dapat dilakukan di seluruh Indonesia.
Selain itu, Budi juga meminta seluruh operator bus akap untuk konsisten menerapkan protokol kesehatan tidak hanya di terminal saja.
Arya Dita Utama, Fadli Julian, Jakarta.